Ya, guna mengembangkan potensi UMKM, sebuah bank menggelar bazar bulanan di belasan wilayah yang tersebar di seluruh Indonesia.
Peserta event dibagi dalam belasan ribu klaster binaan dengan puluhan hingga ratusan pelaku usaha di setiap klaster binaan. Bank Rakyat Indonesia untuk kali kedua menggelar Bazar Klaster Mantriku di 18 kantor wilayah BRI se-Indonesia, seperti di Semarang,
Bandung, termasuk di kantor BRI Jakarta. Kegiatan ini merupakan bagian dari program Klasterku Hidupku sebagai wujud nyata.
Pemberdayaan yang dilakukan BRI melalui Mantri BRI bersama Local Hero untuk membantu para UMKM.
UMKM binaan ini dibentuk dalam klaster-klaster sesuai jenisnya.
Total ada 11.000 klaster binaan BRI dengan berbagai jenis komoditinya seperti agrikultur, perikanan, hingga fashion.
Setiap klaster terdiri dari puluhan hingga ratusan pelaku usaha di dalamnya yang dibina agar mampu membuat brandnya sendiri.
Beri akses pasar yang lebih luas.
Dan memiliki daya saing.
Direktur Bisnis Mikro BRI Supari mengatakan.
Ke depan, BRI memang tidak hanya melayani pembiayaan.
Melainkan pemberdayaan menjadi yang terdepan.
Kita punya tiga tahapan atau fase pemberdayaan.
Sekalipun nanti di fase dasar, BRI punya peran di situ.
Contohnya adalah bagaimana masyarakat bisa menjangkau layanan dengan menabung.
Catat mencatatnya baik itu fase-fase yang dasar.
Nanti menjadi literasi bisnis namanya.
Tujuannya adalah meningkatkan kapasitas mereka.
Berjualan lebih banyak.
Kemudian juga bisa menambah tenaga kerja lebih banyak.
Membutuhkan modal kerja, nanti BRI yang support.
Nah, berikutnya adalah fase pemberdayaan digital.
Hal itu pun diadaptasi oleh para UMKM.
seperti kelompok tani hutu
Petani hutan yang tergabung dalam klaster usaha madu lanceng Gunung Kidul.
Bantuan dari BRI pun didapatkan untuk mensupport produksi madu.
Dan fasilitas mesinnya juga ini, Mbak.
Mesin umpamanya pemeras madu, mesin pembuat venom.
Nah, ini dikasih dan rekan-rekan kami juga dikasih.
Labeling, jadi orang melihat produk kita itu langsung, wah ini bagus labelingnya.
Terus legalitasnya PIRT, label halal MUI, seperti itu.
Nah, seperti itu.
Pemasarannya lewat online, kita diajarin tentang medsos itu.
Bagaimana mengupload produk.
Sugeng mengatakan kini produksinya meningkat 4 kali lipat.
Bahkan lebih dari yang sebelumnya hanya memproduksi 10 liter.
Menjadi 50 bahkan sempat 100 liter.
Manfaat ini juga dirasakan klaster sayuran Reggae Regeneration.
Salah satunya, relasi ia dapatkan dengan mengikuti program ini. Menambah jaringan juga.
Buat ke depannya sayuran kan saya kejar pasar induk semua nih.
Jadi saya juga mau membuka peluang baru.
Peluang baru yang kayak sayuran grade A, kayak di packing kayak seperti ini gitu.
Bazar ini dibuka untuk pengunjung umum dengan sistem pembayaran non tunai.
Kegiatan ini akan terus dilakukan setiap awal bulan dengan menghadirkan klaster yang berbeda-beda pada setiap bazar.
Ini adalah indikator baik.
Dengan berdisiplin mematuhi protokol kesehatan, bisnis mikro diperkirakan kembali normal pada awal 2021.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.